Pemilih berdaulat, negara kuat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera bagi kita semua.
Malam ini Komisi Pemilihan Umum mempersembahkan debat kedua calon presiden Pemilu 2024.
Para calon presiden akan saling bertanya, menjawab, dan saling menanggapi seputar masalah infrastruktur,
Energi dan pangan, sumber daya alam dan lingkungan hidup yang menjadi tema debat malam hari ini.
KPU berharap rangkaian debat malam ini bisa memberikan informasi yang cukup bagi para pemilih.
Untuk menentukan pilihannya pada tanggal 17 April
Selamat menyaksikan debat kedua calon presiden pemilu.
2019.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa dan hadirin sekalian.
Kita sambut dan ucapkan selamat datang untuk calon presiden nomor urut 01.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.